Mana yang lain? Sini, sini, belakang, belakang.
Fotonya mundur lu. Mundur.
Nggak mundur dikit.
Biar bagus semua dapat foto.
1 gram kokain itu harganya
nggak perambulan ini nggak akan berkurang
kamu tanya perambulan ini
Tangannya. Mas, Pak. Hah? Saya hitung 1 sampai 3.
Belum. Tersangka.
Satu dong, itunya Pak.
nggak kelihatan pak
Oh, senyum.
Pak pramugari.
berharap.
Apa?
Nanti Pak Budi itu koordinasi.
Hukumannya maksimal 4 tahun.
Maksimal. Ya.
Pasalnya dan pramugari? Kalau yang
Yang pramugari yang mana nih? Pesan.
Udah deh. Sini, Pak.
Beli pesan satu, pesan pakai rame-rame. Yang itu belum sekali ya. Kayak Pak Kadek itu pacar pramugari dengan mamanya. Ini dan Kalau belajar bisnis, semua bisnis itu udah menjadi keuntungan. Ini kok jadi ajang ledek-ledekan nanya sih. Sementara untuk pramugari kita dari hasil pemeriksaan awal kita masih.
Menjadikan dia itu sebagai pengguna. Sudah berapa lama? Sudah lama. Kalau tidak salah dari pengakuan ini.
Dari pengakuan yang bersangkutan itu sekitar 8 bulanan. Apakah setiap dia beraktivitas?
Mau terbang gitu memakai itu? Bukan, dia setiap off. Alasannya pakai dan ya? Alasannya make ya, kalau sudah namanya
Pakai barang begitu ya untuk hura-hura lah, untuk hiburan lah ya. Kalau pesta pas lagi off ya.
Party kayak begitu. Terus di kamarnya kan ada BB, nah itu Di kamarnya ada BB. Itu BB yang di kamarnya.
Itu kita amankan itu barangnya bukan kokain tetapi jenis sabu. Dapat dari mana? Sama dapatnya.
Dari satu sumber.
Nah, ini baru. Kisah.